Mahalnya harga telur di dalam negeri mulai jadi sorotan pemerintah.
Untuk mengatasi kenaikan harga telur, Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukita memanggil beberapa pihak terkait.
Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukita memanggil para pelaku industri ayam, telur, serta Satgas Pangan.
Enggar sepakat dengan seluruh pelaku usaha untuk fokus menurunkan harga telur dibanding mencari penyebab kenaikan harga telur.
Menurut Enggar, banyak faktor yang mempengaruhi kenaikan harga.
Karenanya Mendag meminta seluruh pelaku usaha tidak mengambil untung tambahan.
Serta mencatat setiap rantai suplai untuk dapat melacak harga tertinggi telur.
Enggar bahkan mengancam akan mengintervensi pasar jika harga telur tak kunjung turun dalam sepekan.
Kenaikan harga itu adalah pada memasuki bulan suci Ramadan.
Memang benar pada H-7 terutama terjadi kenaikan harga ayam dan telur.
Mereka masing-masing untuk mengendalikan diri, mengendalikan harga.
Sehingga harga itu tidak loncat terlalu jauh, yang alhamdulillah berhasil telur dulu.
Tanya, sesudah itu maka harga langsung turun. Tapi terjadi anomali kenaikan harga. Kita
Kita melihat apa penyebabnya, tetapi yang lebih kita konsentrasikan adalah bagaimana solusinya dan bagaimana.